Direktur Jenderal Penyediaan Perumahan Kementerian PUPR Kalawi Abdul Hamid mengatakan.
Skema kredit kepemilikan rumah untuk aparatur sipil negara serta anggota TNI, Polri.
Yang belum memiliki rumah telah didiskusikan dengan Kementerian Keuangan.
Salah satu poin penting yang sudah disepakati adalah perluasan fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan.
Ditemui pada acara pembukaan Ray Mandiri Property Expo 2018 di JCC Sabtu siang.
Dirjen Penyediaan Perumahan Kalawi Abdul Hamid menjelaskan.
Kemungkinan skema kredit untuk aparatur sipil negara dan TNI Polri.
Akan diumumkan oleh Menteri Pekerjaan Umum dalam waktu seminggu ke depan.
Sebelumnya, Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro mengatakan.
Masih terdapat sekitar 900-an ribu ASN dan TNI Polri.
Belum memiliki rumah pribadi atau tinggal di rumah dinas milik negara.
Sehingga membutuhkan bantuan untuk kepemilikan rumah pribadi oleh pemerintah.
Mampu untuk memiliki rumah ya sendiri, itu kita bebaskan karena yang komersil. Yang kita lagi susun skemnya adalah yang ASN memang belum punya rumah dan susah mungkin untuk mendapat rumah yang layak, sejahtera gitu ya. Untuk ASN yang perlu saya ingatkan untuk disosialisasikan, tolong bantuan media, bahwa ASN TNI Polri itu boleh.
Dua kali. Di permennya sudah ada untuk membeli rumah subsidi.
Jadi misalnya pertama dia tugas di kota A.
Terus kemudian pindah ke provinsi lain di kota B.
Dia harus beli lagi.
Itu bisa mendapatkan rumah subsidi lagi.
Tapi yang pertama misalnya dijual untuk dapat yang kedua.